Petugas dari Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta.
Terus melakukan upaya pendinginan di gedung Kejaksaan Agung.
Yang terbakar pada Sabtu malam.
Sekitar 50 unit mobil pemadam kebakaran dan satu unit Bronto Skylift.
Dikerahkan untuk proses pendinginan di sejumlah titik asap.
Kebakaran yang terjadi pada Sabtu malam sekitar pukul 19.10.
Waktu Indonesia Barat ini nyaris menghanguskan.
Seluruh lantai gedung utama Kejagung.
Proses pemadaman pun dilakukan lebih dari 11 jam.
Dengan melibatkan 50 unit mobil damkar dan 1 unit Bronto Skylift.
Hingga Minggu pagi, proses pendinginan di bagian selatan gedung.
Masih terus dilakukan.
Sementara itu, menurut Kapolres Metro Jakarta Selatan,
Kombes Pol Budi Sartono, sebanyak 25 tahanan Kejagung.
Kini telah dievakuasi ke Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Setelah api berhasil dilokalisir,
Pihak kepolisian akan memasang garis polisi.
Dan memulai melakukan olah tempat kejadian.
Kalau dari pemadam kebakaran nanti dari pihak pemadam kebakaran menyatakan sudah dingin, baru kami dari jajaran kepolisian akan melaksanakan pemasangan polis line. Nanti kita tunggu lah, setelah olah TKP, nanti akan ada tim Labfor yang akan datang untuk melaksanakan.
Sementara itu, Kepala Dinas Penanggulangan Kebakaran
Dan Penyelamatan DKI Jakarta, Satriadi Gunawan mengatakan
Lambatnya proses pemadaman api.
Karena struktur bangunan Kejaksaan Agung.
Yang mudah terbakar.
Antara lantai yang satu dengan lainnya, nah itu mengakibatkan mudahnya perambatan api sampai ke 6 lantai.